Dan untuk mengetahui perkembangan terkini terkait banjir bandang yang melanda Sukabumi melalui sambungan Skype,
Sudah terhubung bersama jurnalis Transmedia Ahmad Fikri yang tengah berada di Sukabumi saat ini.
Selamat siang, Fikri.
Fikri, terkait dengan kondisi terkini tadi saya baru saja mendapatkan update bahwa
Dua orang yang dikabarkan hilang sudah ditemui kondisinya dalam kondisi meninggal dunia.
Dan untuk korban hilang lainnya sampai saat ini update-nya seperti apa, Fikri?
Dua korban sudah ditemukan di dua lokasi berbeda.
Dua korban ini terseret arus sejauh hampir 2 sampai 3 km.
Yang bisa dicari saat ini hanya tinggal sisa satu orang lagi dan tim SAR masih melakukan pencarian. Tepat.
Di depan saya ini merupakan posko dari para tim SAR.
Yang masih melakukan pencarian terhadap satu orang korban lagi. Oke.
Fikri, dari video-video amatir yang beredar kita bisa lihat itu mobil yang terbawa arus banjir bandang.
Lalu juga rumah-rumah yang hancur.
Apakah sudah ada catatan terkait dengan kerugian material yang dialami oleh warga di sana akibat banjir bandang ini, Fikri?
Ya, hingga saat ini belum ada catatan kerugian material jumlahnya berapa karena.
Lima titik kondisi banjir bandang yang menerjang lima desa, satu kelurahan di Kecamatan Cicurug ini.
Jadi dari BPBD Kabupaten Sukabumi masih melakukan assessment terhadap kondisi-kondisi terakhir rumah-rumah warga yang terdampak.
Hanya dapat saya mendapat data bahwa hampir puluhan rumah mengalami kerusakan dan 6 rumah itu hilang terbawa arus. Begitu.
Oke, dari keseluruhan kecamatan yang terdampak ini mana yang paling parah, Fikri, dari pantauan Anda?
Ya, dari 5 desa dan 1 kelurahan di Kecamatan Cicurug, yang paling terparah yaitu ada di Desa Pasawahan, Kecamatan Cicurug.
Saat ini seluruh konsentrasi sedang dilakukan di Desa Pesawahan ini, mulai dari logistik, mulai dari kedaruratan, hingga bantuan-bantuan yang masuk itu diarahkan ke arah Desa Pasawahan ini.
Oke, Fikri, ini informasinya sampai 319 kepala keluarga yang mengungsi.
Di mana saja titik-titik pengungsian ini dan mengingat kita di tengah situasi pandemi, apakah tetap diberlakukan protokol kesehatan yang proper untuk para pengungsi ini agar tetap bisa terlindung dari COVID-19 di pengungsian?
Dari 319 kepala keluarga yang mengungsi, itu hampir 900 lebih jiwa yang.
Hanya pengungsian yang dilakukan itu masih di rumah-rumah saudaranya sendiri.
Jadi saat ini hanya beberapa masjid yang digunakan untuk konsentrasi pengungsian, tetapi tidak terlalu banyak.
Lebih banyak mereka menggunakan rumah saudara-saudara mereka yang terdekat untuk mengungsi dari sini.
Oke, Fikri, bagaimana langkah antisipasi petugas setempat untuk apabila hari ini akan terjadi hujan besar kembali, Fikri, karena kita sedang di tengah-tengah musim hujan dan bukan hal yang tidak mungkin hari ini akan kembali turun hujan yang begitu derasnya.
Siang ini hujan mulai
Turun kembali di sekitaran TKP dan pencarian terhadap korban dihentikan dulu sementara karena takut hujan akan terus terjadi.
Lalu warga dihimbau agar jika hujan deras itu segera menjauh dari sisi-sisi air. Begitu.
Oke, Fikri, kalau ada titik-titik pengungsian tidak, Fikri, yang masih membutuhkan bantuan ataupun petugas-petugas yang sepertinya masih kesulitan untuk menjangkau lokasi-lokasi warga yang masih

Bisa Anda informasikan sehingga apabila ada masyarakat yang ingin membantu bisa menyalurkan bantuannya sesegera mungkin ke sana.
Ya, untuk jalur yang terjebak atau akses evakuasi itu tidak ada. Semua sudah.
hanya saat ini konsentrasi dari bpbd dan timsar itu mencari satu orang korban dan melakukan pendataan terhadap kerusakan kerusakan yang terjadi
Konsentrasi dari BPBD dan tim SAR itu mencari satu orang korban dan melakukan pendataan terhadap kerusakan-kerusakan yang terjadi.
Dan jika memang seperti saya bilang tadi bahwa di Desa Pasawahan ini adalah desa yang paling terparah kondisinya.
Sehingga semua bantuan, lalu semua relawan, semua dikonsentrasikan di Desa Pasawahan, Kecamatan Cicurug. Gitu. Oke.
Baik Fikri, semoga satu warga yang hilang ini dapat segera ditemukan dalam keadaan sehat walafiat dan selamat, bisa berkumpul kembali dengan keluarganya.
Fikri, tetap jaga keselamatan Anda di sana. Terima kasih atas laporan Anda.